Motor saya ditabrak.
Kalau warung makan di sekitar sini yang deket.
Gak usah dikasih tahu, gue udah ngerem.
Terus kenapa tuh masih nabrak?
Rem gue bermasalah.
Nah, ini rumahnya.
Ntar gue buka pintu dulu ya.
Buka dulu.

Gua kasih murah dah.
Iya Beh, berapa?
Pokoknya cocok dah.
Buat kantong dia.
Ih, apaan sih?
Jadi harganya berapa, Be?
Masih mahal juga.
Sudah sebulan.
Itu juga masih mahal.
Ya udah kalau kagak mau. Mau.
Bang Ojak, Kang Tisna.
Maksud saya, dia ini siapanya Neng Ani?
Ih, apaan sih Bang Ojak?
Amin ini saudaranya istri dari om aku.
Dia di sini lagi cari kontrakan.
Tuh kan, Jak.
Bye.
Pur.
Kita bawa berita baik ini.
Biar ojak yang disamber geledek.
Kenapa gue yang sambar geledek?
Kenapa nggak lu aja?
Cowok yang lo cemburuin itu.
Bersemi lagi dong.
Motor saya ditabrak.
Kalau warung makan di sekitar sini yang deket di mana ya?
Harus dibawa ke bengkel.
Bahaya buat orang lain ya?
Bahaya buat rumah tangga gua.
Jak, saya kan.
Udah nunggu duluan.
Daripada rumah tangga gue bahaya.
Tenang aja, Kang Tisna.
balik ke rumah
mau ke barang
Kalau warung yang deket sini.
Oh, warung paling dekat warung Pok Mumun.
Nanti abang tinggal lurus aja.
Belok ke kanan.
Belok kanan lagi.
Belok kiri, nah itu dia warungnya.
Jalannya bisa cepetan nggak?
Saya udah lapar.
Kenapa ditabrak?
Aduh, aduh, aduh.
Gua ke puskesmas aja.
Mai, mau ke rumah si Ojak?
Ngapa berhenti, Mai?
Babe mau ke mana?
Mau ke rumahnya si Tati.
Mau nagih duit kontrakan ya?